Ya, Daniar, kita beralih. Ini adalah salah satu efek daripada rangkaian kasus teror yang ada di Indonesia.
Eskalasi teror yang terjadi di Indonesia membuat 14 negara menerbitkan travel advice atau imbauan kepada warganya untuk berhati-hati berkunjung ke Indonesia.
Pemerintah menyatakan belum mengetahui pengurangan kunjungan wisatawan karena masih bersifat imbauan.
Menteri Pariwisata Arief Yahya mengatakan belum bisa menghitung penurunan jumlah wisatawan yang batal berkunjung ke Indonesia.
Akibat serangan teroris yang terjadi di Surabaya, Jawa Timur, dan Riau.
Namun Kemenpar sudah merilis situasi keamanan yang terjadi di dua lokasi tersebut di website Kemenpar sebagai tanggung jawab pemerintah menginformasikan kepada negara-negara sahabat.
Kalau sampai travel warning akan kena. Contoh yang erupsi Gunung Agung itu kita kena 1 juta.
Jadi begitu travel warning.
Kalau travel warning udah dilarang, kalau travel advice itu belum dilarang, belum, hanya diingatkan saja.
Hari ini selesai.
Aksi rentetan teror juga menjadi sorotan dari negara lain.
Tak sedikit dari mereka memberi reaksi dengan memberi imbauan tentang keadaan di Indonesia pada warga negaranya.
Sebanyak 14 negara tercatat telah mengeluarkan travel advice atau anjuran bepergian untuk warga mereka atas insiden ini.
Rentetan serangan bom di Surabaya awal minggu ini membuat sejumlah negara waspada.
Menurut Kabiro Komunikasi Publik Kemenpar, tercatat 14 negara telah mengeluarkan travel advice atau anjuran bepergian resmi di website pemerintahan mereka.
Dari mulai negara tetangga Malaysia yang menghimbau warganya.
Yang tinggal di Surabaya untuk selalu waspada, mereka pun mencantumkan kontak darurat untuk warganya.
Kemudian di Filipina, dalam situs resmi Kementerian Luar Negerinya tercatat 250 warga Filipina tinggal di Surabaya.
Tentu ini menjadi perhatian sendiri untuk pemerintah mereka.
Inggris juga menetapkan travel advice untuk Indonesia.
Mereka menghimbau warga Inggris untuk menjauhi tempat-tempat yang sering dikunjungi turis.
Mereka juga menyebut serangan bom di Indonesia bisa terjadi secara acak di berbagai tempat.
Sehingga warga harus tetap waspada.
Kedutaan Besar Amerika Serikat juga turut mengeluarkan travel advice untuk Surabaya.
Mereka mengimbau warga untuk mencari posko keamanan jika situasi membahayakan.
Mereka juga meminta pengunjung untuk selalu update berita terkini supaya lebih waspada akan lingkungan sekitar.
Australia bahkan dengan tegas menghimbau warganya untuk memikirkan kembali rencana untuk datang ke Indonesia, khususnya ke Surabaya.
Lewat situs resmi Departemen Luar Negerinya, mereka juga menyebutkan untuk menjauhi aksi demonstrasi untuk menghindari resiko berbahaya.
Sembilan negara lain yang menetapkan travel advice-nya untuk Indonesia adalah Singapura, Hong Kong, Selandia Baru, Polandia, Irlandia, Kanada, Perancis, Swiss, hingga Brasil.
Daniar, kita langsung saja tanyakan.
Bagaimana kemudian respon dari Kemenpar sendiri melihat adanya travel advice yang dikeluarkan oleh 14 negara dan sudah terhubung melalui sambungan telepon bersama Kepala Biro Komunikasi Publik Kementerian Pariwisata Guntur Sakti.
Pak Guntur, kita tahu bersama mulai dari 2 hari yang lalu ada teror begitu ya, kemudian juga ada 5 negara, kemudian bertambah hingga hari ini dan 14 negara yang melakukan travel advice.
Kalau bicara hitung-hitungan perkiraan ya Pak, seberapa besar sumbangan jumlah wisata

Sebetulnya adalah di level yang paling rendah, sesuatu yang biasa, sifatnya himbauan dari negara kepada warga negaranya di suatu negara untuk lebih berhati-hati.
Jadi bukan merupakan sebuah tindakan untuk melarang warga negaranya untuk datang ke negara tersebut. Itu level travel advice.
Baik, Pak Guntur, apakah sudah ada hitung-hitungannya, adakah tren penurunan sejak adanya teror yang kemarin terjadi di kota Surabaya?
Baik, jadi kami setiap waktu memantau terus dari waktu ke waktu untuk memastikan bahwasanya ekosistem pariwisata di Indonesia, khususnya di Surabaya dan Riau, dapat berjalan normal, berjalan kondusif.
baik pak guntur
Ada tiga hal yang memang kami amati betul. Pertama dari sisi aksesibilitas.
Di situ kami melihat apakah ada terjadi penundaan, pembatalan penerbangan dan sebagainya.
Ternyata alhamdulillah Juanda dan Sultan Syarif Kasim tidak mengalami penundaan atau pembatalan penerbangan.
Yang kedua, pelabuhan dan terminal semuanya juga berjalan normal.
Faktor yang kedua adalah amenitas.
Kami berkomunikasi, berkoordinasi dengan pelaku industri pariwisata, terutama yang ada di Jawa Timur dan di Riau, untuk hotel, restoran, mal, dan sebagainya tetap berjalan normal sebagaimana biasa.
Kalaupun terjadi penurunan okupansi, memang ini adalah momentum biasanya menjelang bulan puasa okupansi kita rendah.
Dan kami bersyukur bahwasanya otoritas bandara, pelabuhan, termasuk
Dari asosiasi hotel memberikan himbauan, memberikan pernyataan bahwasannya kondisi cukup aman.
Bahkan disertai dengan upaya untuk melakukan pengetatan pengamanan di masing-masing tempat.
Nah, yang ketiga adalah atraksi.
Kami melihat hanya ada satu atraksi atas inisiatif Ibu Wali Kota Surabaya pada saat kejadian itu.
Ditunda karena memang pertimbangan terhadap keamanan dan empati atas permasalahan itu.
Kemudian ada satu event di Riau kemarin.
Karena ada satu kegiatan sore hari, acara budaya, acara adat dalam rangka menyambut puasa Lebaran.
Namanya Petang Megang di Sungai Siak atau Belimau Kasai.
Itu oleh PLT Wali Kota Pekanbaru.
Karena pertimbangan keamanan.
Dan empati terhadap permasalahan yang sedang terjadi.
Event itu dibatalkan.
Tetapi sementara ekosistem yang lain di daerah lain mudah-mudahan berjalan kondusif.
Mudah-mudahan masih tetap aman.
Dan kami juga kemarin sempat berkoordinasi dengan para pelaku industri pariwisata di Bali.
Insya Allah mudah-mudahan semua berjalan dengan baik, berjalan dengan aman.
Baik, Pak Guntur, apakah komunikasi ini juga diteruskan ke negara-negara yang telah memberikan travel advice itu, Pak?
Ya, kami beberapa hari yang lalu tanggal 13.
Pada tanggal 13 itu kami sudah mengirimkan official statement of Ministry of Tourism in Indonesia.
Kepada beberapa Vito kita yang berada di luar negeri.
Official statement ini bisa.
Menjadi referensi bagi negara-negara untuk mengerti tentang kondisi yang terjadi di Indonesia.
Bapak Menteri Pariwisata sudah menegaskan kepada kami bahwa yang paling memungkinkan saat ini kita lakukan adalah.
Menyampaikan fakta dan kondisi yang ada, perkembangan yang ada.
Insya Allah ketika eskalasi persoalan ini juga nanti akan turun dan.
Mereda, kami juga akan menyampaikan bahwa Indonesia dalam kondisi aman.
Sebagaimana Presiden kemarin sudah memberikan statement, sudah menghimbau untuk diplomasi kita ke luar negeri.
Yakinkan bahwa Indonesia tetap aman dan kita tetap bekerja sebagaimana biasa.
Baik, terima kasih Bapak Guntur Sakti, Kabiro Komunikasi Publik Kementerian Pariwisata Republik Indonesia.
Ya, Daniar, itu tadi bahwa Kemenpar sendiri mengklaim ya bahwa tidak terlalu.
Berefek negatif, artinya ada penurunan okupansi dari hotel-hotel yang ada di wilayah Indonesia itu hanya karena menjelang puasa saja.
Betul, jadi kita harapkan ini tidak terlalu berdampak pada pendapatan negara juga ya.
Dan juga berharap teror ini benar-benar segera berakhir.
Karena yang harus segera difokuskan oleh pemerintah adalah persiapan jelang mudik nanti.